Pemirsa, selain Kahiyang dan juga Bobby yang menjadi ratu dan raja sehari,
Ada juga yang merebut perhatian banyak orang di acara pesta adat kemarin.
Siapa lagi kalau bukan menantu pertama Presiden, penampilan menantu Presiden Selvi Ananda.
Dalam setiap kesempatan dinilai elegan dan cantik meski dengan riasan sederhana.
Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution boleh bernafas lega.
Keduanya sukses merebut perhatian tamu undangan dan warga Indonesia.
Ia ikut menyaksikan pesta adat Mandailing di Medan, Sumatera Utara.
Di balik kemeriahan pesta Kahiyang Ayu dan Bobi,
Ada sosok lain yang mengundang perhatian.
Yakni Selvi Ananda, istri dari Gibran Rakabuming Raka.
Menantu Presiden Joko Widodo ini tampil cantik selama acara pernikahan digelar.
Lihat saja saat Selvi Ananda mengenakan kain ulos ini.
Ia tampil anggun dengan balutan kebaya dan riasan sederhana.
Atau penampilan selfie saat mengenakan kebaya.
Berwarna merah sambil mengasuh anaknya Jan Ethes.
Keluasan dan kesederhanaan Selvi kembali mengundang pujian.
Warganet tak mau ketinggalan mengomentari setiap penampilan Selfie.
Di acara pernikahan Kahiyang dan Bobi.
Wajah Putri Solo 2009 ini bahkan disebut-sebut mirip dengan artis ibu kota.
Selfie semakin dikenal luas setelah kehadirannya.
Dalam pesta pernikahan Kahiyang Bobby di Solo dan Medan.
Bersama keluarga Presiden Joko Widodo menjadi perhatian publik.